Air kembali berduka, Danarto, seorang budayawan senior Indonesia meninggal dunia di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta.
Usai ditabrak sepeda motor saat tengah menyeberang jalan di Ciputat, Tangerang Selatan pada Selasa kemarin.
Rencananya jenazah Danarto akan dimakamkan di pemakaman keluarga di Sragen, Jawa Tengah.
Sejumlah kerabat dan keluarga Danarto, budayawan Indonesia yang meninggal dunia akibat kecelakaan.
Mendatangi kamar jenazah Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta, Rabu dini hari tadi.
Selain kerabat dan keluarga Danarto, Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin dan Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Juga tampak hadir untuk memberikan bela sungkawa.
Mereka juga hendak mengiringi jenazah yang akan dikuburkan di Sragen.
Saya memang hari-hari belakangan ini cukup lama tidak berjumpa secara langsung dengan beliau.
Tapi saya pernah cukup dekat dengan beliau pada beberapa tahun yang lalu.
Karena memang beliau kita kenal tidak hanya sebagai sastrawan, tidak hanya sebagai budayawan.
Tapi juga karya-karyanya bisa dikatakan sebagai agamawan.
Setelah kecelakaan, Danarto langsung dibawa ke Rumah Sakit UIN Syarif Hidayatullah.
Dan dirujuk ke Rumah Sakit Fatmawati untuk mendapatkan perawatan medis.
Namun nyawanya tak dapat tertolong dan meninggal dunia akibat mengalami luka di bagian kepala.
Terkait kasus kecelakaan yang menyebabkan budayawan berusia 77 tahun ini meninggal dunia.
Pihak keluarga telah ikhlas dan tidak akan menuntut pelaku.
Namun, kasus kecelakaan ini tetap ditangani petugas Laka Lantas Polres Tangerang Selatan.
Hendrawan Wiwongko, Jakarta.